KPU tidak pernah kemudian katakanlah ya mematok suara si A, si B dan seterusnya.
Partai ini, partai itu sekian sejak awal itu nggak ada.
Ya biar aja diolah oleh masyarakat lah ya.
Kalau itu kan udah lama, sebelum pemilu kan sudah ada.
Sebelum pemungutan suara isu itu sudah ada.
Udah dikunci sekian dan angkanya persis, tinggal nanti pembuktiannya aja.
KPU tidak pernah kemudian katakanlah ya mematok suara si A, si B dan seterusnya.
Partai ini, partai itu sekian sejak awal itu nggak ada.
Karena pemungutan suaranya kan bersifat langsung.
Langsung artinya yang menentukan perolehan suara adalah suaranya pemilih.
Yang menggunakan hak pilih pada hari H pemungutan suara.
Untuk di luar negeri yang di dalam negeri itu tanggal 14 Februari 2020.
Saja kan KPU tidak bisa mengontrol, KPU juga tidak bisa menentukan.
Berapa sih pemilih katakanlah dari DPT, dari DPTB atau DPK di dalam negeri.
Itu berapa yang akan hadir juga KPU nggak bisa memprediksi, nggak bisa mengontrol.
Apalagi kemudian mengontrol perolehan suara, mengontrol dalam arti sudah mematok.
Sudah menentukan sejak awal pasangan calon nomor 1 sekian.
KPU kemudian sudah istilahnya tadi teman-teman kumparan menyebutnya apa?
Sudah mengunci di angka sekian persen, tidak pernah ada situasi itu.
Jadi perolehan suara baik berupa suara maupun kalau dikonversi jadi persentase.
Itu adalah semuanya berasal dari penghitungan suara secara berjenjang dari TPS.
Jadi kalau ada informasi, kabar atau pernyataan seperti itu KPU membantah ya.
Bahwa KPU tidak pernah mematok, tidak.
Mengunci, tidak pernah menargetkan partai tertentu, pasangan calon tertentu.
Sejak awal harus suaranya sekian, tidak ada.